Sebagai akibat recovery pandemi COVID-19 yang selalu berdampak pada Puji syukur.
Kita panjatkan kehadirat Allah saat melaksanakan rapat kerja Komisi 6 masih dalam rangka.
Situasi yang terdiri dari 8.
Dalam pelaksanaannya nanti diharapkan para perusahaan BUMN maupun anak. Pada Kementerian BUMN, mungkin ini adalah dukungan yang terkecil dibandingkan seluruh kementerian yang ada di Republik ini. Dan tentu kami tetap berharap kami bekerja secara
Kami sebagai kementerian korporasi bukan.
Kementerian yang mengambil kebijakan.
Kita harus sinkronisasi karena kadang-kadang.
Tentu kebijakan yang dilakukan tentu.
Oleh kementerian lain, kan kadang-kadang.
Kita juga baru mengetahui, tetapi tentu.
Intinya tadi yang disampaikan oleh Komisi 6.
Kami harus memastikan tadi.
Keseimbangan daripada faktor pembelian.
Daripada masyarakat pada kondisi saat ini.